Mantan Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Dorojatun Kuncoro Jati mendatangi gedung KPK.
Dorojatun menolak memberi keterangan kepada awak media terkait keperluannya ke KPK.
Dorojatun keluar dari gedung KPK pukul 12.30 setelah menjalani pemeriksaan selama 2,5 jam.
Sambil berjalan keluar gedung KPK, Profesor Dorojatun bungkam tidak menjawab pertanyaan awak media.
Sebelumnya ia pernah diperiksa terkait kasus dugaan korupsi penerbitan SKL atau surat keterangan lunas.
Bantuan likuiditas Bank Indonesia untuk tersangka Syafruddin Arsyad Tumenggung.
Dorojatun diperiksa terkait jabatannya sebagai Menko Ekonomi pada 2001.
Dan Ketua Komite Kebijakan Sektor Keuangan atau KKSK.
Sudah ada rekan saya Fani Imaniar di gedung KPK.
Fani, apakah Profesor Dorojatun hari ini diperiksa masih terkait dengan pemeriksaan-pemeriksaan sebelumnya?
Terkait dengan penerbitan SKL dalam kasus BLBI gitu, Fani?
Ya, selamat sore Budi, betul sekali.
Seperti kata Anda tadi terkait dengan mantan Menko Perekonomian di zaman Kabinet Gotong Royong.
Atau pada saat era kepemimpinan Megawati Soekarno Putri sebagai presiden.
Hari ini diperiksa oleh penyidik dari Komisi Anti Rasuah terkait tersangka Syafruddin Arsyad Temenggung.
Dan untuk awak media sendiri yang berjaga di KPK pada hari ini saat Dorojatun Kuncoro Yakti.
Memasuki gedung KPK untuk menjalani pemeriksaan sampai nantinya keluar pada sekitar pukul 16.30 waktu Indonesia Barat tadi.
Juga menolak untuk memberikan pernyataan kepada awak media terkait dengan apa isi pemeriksaan.
Tapi yang bisa kami pastikan adalah.
Kami juga masih menunggu keterangan resmi dari juru bicara KPK Febri Diansyah yang saat ini baru saja keluar.
Di depan gedung KPK untuk memberikan pernyataan resmi kepada awak media terkait dengan apa isi pemeriksaan Doru Jatun Kuncoro Yakti.
Terkait dengan kasus dugaan dalam korupsi dan juga suap penerbitan SKL terhadap Syamsul Nur Salim.
Selaku pemegang saham dari pengendali Bank Dagang Nasional Indonesia.
Saat ini kami juga akan menanyakan kepada juru bicara KPK Febri Diansyah terkait dengan mengapa sampai dengan saat ini.
Komisi Antirasuah belum bisa memanggil Syamsul dan juga.
Icih Nur Salim yang juga saat ini diketahui masih berada di Singapura.
Kita dikembalikan dulu ke Budi.
Baik, Fani, terima kasih atas perkembangan informasinya.
Tapi apa yang membuat Profesor Dorojatun hari ini tidak mau berbicara sama sekali gitu, Fani?
Berbeda dengan hal hal atau hari hari sebelumnya ketika dia diperiksa.
Ya Budi, tapi sebenarnya memang Dorojatun Kuncoro Yakti ini cukup konsisten untuk menolak memberikan pernyataan kepada
Media secara lebih mendalam terkait dengan apa isi pemeriksaannya.
Tetapi bisa kami kabarkan bahwa memang untuk isi pemeriksaan sendiri.
Dikaitkan oleh penyidik KPK terhadap kebijakan-kebijakan apa saja yang telah dibuat oleh Dorodjatun Kuntjoro Yakti.
Saat ia masih menjabat sebagai Menko Perekonomian.
Dan disinyalir memang akan atau disinyalir ada sebenarnya bukti-bukti.
Yang menyebutkan bahwa Dorojatun Kuncoro Yakti ini ada perannya dalam penerbitan SKL terhadap Syamsul Nursalim.
Sebagai pemegang pengendali Bank Dagang.
Bank Dagang Nasional Indonesia, kemudian juga terkait dengan perubahan atas proses litigasi terhadap kewajiban obligor.
Menjadi restrukturisasi atas kewajiban penyerahan aset oleh obligor BLBI kepada BPPN sebesar 4,8 triliun rupiah.
Dan kita tahu Budi, memang kasus ini telah merugikan negara sebesar 4 atau lebih dari 4 triliun rupiah.
Dan kita harapkan saja memang akan ada titik terang dalam pemeriksaan ke depannya terkait dengan tersangka.
Syafruddin Arsyad Temenggung atau mungkin bisa.
Menciptakan fakta-fakta baru di balik kasus BLBI ini, Budi. Kita tunggu saja.
Baik, terima kasih Fani Imaniar melaporkan perkembangan kasus SKL BLBI dari gedung KPK.